Kau bilang Gusti Kentring Manik mencariku.
Tadi Gusti Ratu di sini, Gusti.
Pasti dia sedang mencari perkara baru denganku.
Dia pasti akan menuduhku.
Suatu saat aku akan menuntut balas.
Hamba mengaturkan terima kasih Gusti Prabu.
Kenapa kau tidak melawan?
Tempo hari kau tidak datang.
Di hari yang sudah ditentukan.
Aku sudah meninggalkan dunia persilatan.
Sekarang menjadi petani.
Dan menekuni ilmu pengobatan.
Aku juga telah meninggalkan jalan hitam.
Syukurlah kalau begitu.
Sebaik-baik hidup manusia.
Adalah yang bermanfaat bagi orang lain.
Dan berbakti kepada negaramu.
Daulat Gusti Prabu.
Aku berjanji akan.
Membuat diriku berguna.
Banyak membantu sesama.
Dan yang terpenting,
Aku mengabdi kepada Pajajaran.
Aku tidak akan mengingkari janjiku.
Aku akan menggunakan ilmu pengetahuan.
Untuk mengabdi kepada Pajajaran.
Yang aku cintai.
Tapi untuk mengobati luka dalam.
Yang diderita Prabu Surawisesa.
Hanya ada satu cara.
Dia harus menguasai jurus.
Tapi bagaimana ini?
Apakah kalian melihat?
Seorang anak sebesar diriku.
Yang lewat di sekitar sini.
Apa itu?
Sepertinya suaranya berasal
No.
Bagaimana?
Kalau kita ke sana.
Ayo. Ayo, bawa dia. Ayo cepat.
kau bukan worries
Mohon Tuan.
Pak, tolong.
Cepat bawa dia. Jangan buang waktu lagi.
Ah, kita akan jadikan tumbal untuk kekuatan Mahesa.
Astagfirullahaladzim, hentikan!
Kurang ajar sekali mereka.
Cepat bawa gadis itu.
Biar kami yang menghadapi dia.
Sepertinya paman ini terluka parah.
Kita harus mengobatinya, Paman.
Kau bilang Gusti Kentring Manik mencariku.
Tadi Gusti Ratu di sini, Gusti.
Pasti dia sedang mencari perkara baru denganku.
Dia pasti akan menuduhku.
Terlambat datang saat dipanggil.
Dan pasti aku akan diberikan hukuman tambahan.
Tak perlu kau minta maaf.
Bukan kau yang salah.
Biarkan saja karena aku tidak takut padanya.
Lebih baik sekarang kita beri pakan kuda itu.
Sebenarnya, apa yang terjadi di kampung ini?
Jadi begini pendekar, beberapa waktu ini banyak para gadis yang diculik.
Dan pada malam ini putri saya satu-satunya diculik.
Saya tidak tahu harus berbuat apa lagi.
Sesering itukah?
Untuk apa mereka menculiknya?
Siapa yang menculiknya?
Mereka adalah para rampok.
Menurut kabar yang beredar, mereka menculik para gadis-gadis itu untuk dikorbankan.
Sebagai syarat demi mendapatkan ilmu kesaktian dari aliran sesat.
dan mereka menulisnya
Mereka mengorbankan nyawa manusia lainnya.
Demi kepentingannya sendiri.
Kau sungguh melihat, bukan?
Bagaimana ketamakan manusia di muka bumi ini.
Onyo.
Ya Allah.
Aku sangat berduka.
Semoga apa yang kau rasa bisa membersihkan hatimu.
Terima kasih, Paman Cacing.
Selama ini paman telah menemaniku.